Semuanya pasti ada yang sudah baik.
Dan apa yang kurang diperbaiki.
Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Digital, pay TV, dan media.